Anda kembali di Newscast, kita masih dalam Editorial View bersama dengan Mas Revo dan juga Mas Elvan.
Sekarang kita bahas soal Undang-Undang Cipta Kerja yang sudah diputuskan.
Cacat formil dan juga inkonstitusional bersyarat.
Saya ke Mas Elvan dulu.
Mas Elvan, di luar bahwa keputusan ini MK ini dinilai ambigu ya.
Tapi selama ini kan kemudian publik dan juga media kita banyak memberitakan soal.
Polemik Undang-Undang Cipta Kerja yang banyak menuai penolakan.
Dan dengan keputusan MK ini di satu sisi kemudian mengafirmasi bahwa ada yang salah.
Dalam pembuatan Undang-Undang Cipta Kerja ini.
Bagaimana kemudian melihat, Mas Elvan melihat putusan MK yang mewajibkan
Pemerintah dan DPR harus memperbaiki produk undang-undang yang selama ini.
Menjadi andalan Presiden Jokowi nih.
Iya, Renhat. Cukup menarik, Renhat, sebetulnya.
Mengingat Menko Polhukam kita sebetulnya pernah menjadi ketua MK.
Jadinya mestinya pemerintah ini sudah khatam lah ya soal perundang-undangan.
Seperti ini.
Jadi MK kan keputusannya sudah jelas ya.
Cacat secara apa, Undang-Undang Cipta Kerja itu cacat secara formil.
Kemudian dinyatakan apa namanya inkonstitusional bersyarat.
Jadi harus diperbaiki dalam 2 tahun.
Ada beberapa hal yang menjadi pertimbangan ya kan.
Salah satu yang cukup ini adalah tidak memegang asas keterbukaan publik.
Ya kita tahu memang kemarin ketika pembahasannya kan cepat ya kan.
Gercep sekali pemerintah dalam hal ini.
Semua fraksi juga sepakat.
Tidak ada apa.
Meskipun ada penolakan tapi jalannya mulus sekali begitu ya.
Kemudian apa namanya selain itu juga ada ambigu soal Omnibus Law ini penggabungan atau revisi dan lain-lain.
Ini sangat teknis.
Yang menarik dari sisi itu adalah pendapat dua hakim MK.
Ya, dua hakim MK yang memberikan pertimbangan khusus dalam kaitan penghormatan terhadap respect.
Protect dan fulfill untuk memenuhi kebutuhan buruh.
Ya, antara lain empat hal ini.
Yang kemudian mereka kalah tapi ya.
Karena yang lima lainnya menganggap ini sudah cacat formil.
Sehingga tidak usah masuk ke dalam persoalan yang diujikan.
Antara lain adalah soal jangka waktu perjanjian kerja waktu tertentu.
Soal relasi pengusaha outsourcing ya kan.
Kemudian perihal pengupahan dan pembayaran pesangon dalam kasus PHK.
Ini yang kemudian ramai sekali sekarang.
Ya karena keputusan yang seolah-olah menjadi jalan tengah itu Reinhard mencari jalan tengah.
Akhirnya memang memunculkan seperti persoalan baru.
Jadi sekarang bertanya-tanya orang dasarnya untuk pengupahan kenaikan upah misalnya itu apa?
Sedangkan ya aturan yang dipakai itu apa?
Akhirnya menjadi membingungkan.
Saya kira itu yang kemudian menjadi kontroversi sekarang.
Dan pemerintah memang langsung menerima dampaknya.
Demo di mana-mana segala macam.
Saya kira pemerintah, presiden khususnya harus segera mengambil langkah lah.
Jangan sampai hal hal seperti ini, perundang undangan seperti ini tidak tuntas, tidak katam.
Ya, ini jarang sekali terjadi dan seharusnya tidak terjadi.
Seperti saya tadi sebutkan, kita punya ketua MK di kabinet gitu.
Jadi perlu segera diperbaiki.
Ya ini masih untung nih MK ngasih jalan nih.
Ya kan disuruh perbaiki 2 tahun.
Ini sebenarnya unik kan.
MK itu masih ngasih jalan itu unik.
Biasanya MK kalau begitu putus jegrek inkonstitusional gitu.
Ini betul-betul jalan, wah ini seperti win-win gitu loh.
MK mengambil win-win atau sebaliknya, saya nggak tahu.
Mudah-mudahan tidak betul ya.
Mudah-mudahan tidak betul.
Mengingat dua dari hakim MK itu memberikan pandangan yang lebih dalam.
Tetapi kemudian atas keputusan bersama tentunya tidak masuk ke substansi.
Karena cacat formil jadi selesai di depan dulu nih.
Jadi tidak ngotak-atik pasal di dalam.
Tentunya kita tunggu nih perbaikannya seperti apa.
Dan tentu kita media tentu berjuang bersama agar hak hak masyarakat itu kemudian diberikan dengan baik oleh negara.
Karena negara kan harus menjamin kan soal apa namanya kehidupan yang layak untuk masyarakat. Gitu. Oke.
Mas Elvan, artinya ketika keputusan ini terkesan ambigu.
Artinya ini bukan berarti buruh bisa bernafas lega ya.
Karena kemudian pemerintah tampaknya masih ngotot dalam tanda kutip begitu.
Bahwa aturan yang dipakai tetap pengupahan adalah aturan yang baru.
Bukan kemudian aturan yang harusnya tidak berlaku.
Karena dianggap aturan itu sudah dikeluarkan ketika putusan MK.
Ya, saya kira karena MK memberikan diskon waktu 2 tahun kepada pemerintah untuk memperbaiki.
Jadi memang ini bukan kemenangan buruh juga.
Sebetulnya gitu loh. Karena memang masih apa, buruh pun boleh lah gitu.
Kemenangan dari buruh adalah bahwa buruh sudah berhasil berjuang menyadarkan pemerintah bahwa undang-undang yang dibikin secara buru-buru itu.
Dianggap MK tidak mewakili asas keterbukaan publik.
Jadi buruh itu berjuang sudah benar karena pemerintah berarti tidak menghiraukan publik gitu.
Kayak gitu kira-kira. Sekarang perjuangan berikutnya adalah memastikan perbaikan daripada undang-undang ini kemudian sesuai dengan nafas yang diperjuangkan oleh para buruh.
Atau minimal adalah kesepakatan yang baik antara pemerintah negara dengan warganya.
Gitu, Reinhardt. Oke, Mas Revo, setelah putusan MK ini, sekarang kan pemerintah dan DPR sedang berkomunikasi, sedang menyusun langkah untuk memperbaiki undang-undang yang dianggap cacat formil ini.
Bagaimana, karena ini adalah undang-undang inisiatif pemerintah, bagaimana pemerintah seharusnya memperbaiki undang-undang ini agar tidak menjadi preseden yang sebetulnya agak memalukan ketika ini dianggap cacat formil dan juga inkonstitusional ya, Mas Revo? Ya, yang harus dilakukan pertama sekarang adalah memetakan di mana masalah-masalahnya. Ibaratnya kalau misalkan dalam rangka penyusunan undang-undang di DPR, daftar inventarisir masalahnya di mana gitu kan. Jadi problem-problemnya yang selama
Momentum untuk memperbaiki Undang-Undang Cipta Kerja ini menjadi lebih baik ya, sesuai dengan harapan semua pihak. Apakah itu dari sisi perburuhan, ketenagakerjaan, kemudian dari sisi lingkungan misalnya, dari sisi energi dan lain sebagainya.
Karena kita tahu kemarin itu kan dari klaster klaster yang ada muncul beberapa persoalan, tidak hanya dari sisi ketenagakerjaan tapi juga dari sisi lingkungan.
2 tahun ini Undang-Undang Cipta Kerja ini menjadi lebih sempurna gitu ya, yang bisa memperbaiki apa namanya, bisa mewakili hajat hidup orang banyak, kemudian secara ekonomi dan secara lingkungan itu bisa apa namanya bertumbuh dengan baik gitu.
Dan lain sebagainya gitu ya, untuk yang lebih positif gitu.
Artinya kita sebenarnya sebagai media.
Harus turut mengawal proses ini ya Renat, 2 tahun gitu ya, 2 tahun.
Karena memang tadi dikatakan oleh Mas Elvan sebenarnya ini jalan tengah gitu ya, dari apakah ini jalan tengah atau bukan.
Tapi saya juga sepakat bahwa ini adalah jalan tengah yang diputuskan oleh Mahkamah Konstitusi.
Karena tidak semua dari Undang-Undang Cipta Kerja ini kan buruk ya. Ada juga yang memang baik dan memang harus dibutuhkan gitu.
Klaster penyiaran misalnya itu ya, dengan adanya Undang-Undang Cipta Kerja ini kan.
Artinya sudah ada kepastian gitu bahwa tahun depan akan analog switch off dan kita akan migrasi ke digital penyiaran gitu ya, digitalisasi penyiaran.
Suatu hal yang kalau misalnya kita menunggu undang undang penyiaran yang sudah dirumuskan dari bertahun tahun yang lalu.
Sudah lebih dari 10 tahun tapi nggak kelar-kelar juga gitu, nggak selesai-selesai juga gitu.
Nah, tapi kan kita juga perlu ada kepastian ketika nanti migrasi ke penyiaran misalnya dalam konteks kita sebagai pekerja televisi.
Itu nanti bagaimana? Apakah tetap analog switch off di November 2020?
Nah, kemudian nanti kalau misalkan dalam 2 tahun DPR tidak bisa memperbaiki Undang-Undang Ciptaker, lantas seperti apa nasibnya gitu kan.
Nah, saya pikir ini yang harus kita kawal sama-sama ya Reinhardt ya.
Ini kita jadikan momentum untuk memperbaiki Undang Undang Cipta Kerja supaya lebih memenuhi.
Setidaknya itu pas dengan hajat hidup masyarakat atau bangsa Indonesia secara keseluruhan gitu.
Mas Revo, perlukah kemudian kita media mendorong pemerintah untuk melibatkan partisipasi publik yang lebih besar lagi?
Karena soal partisipasi ini ternyata juga yang menjadikan salah satu alasan bahwa undang-undang ini dianggap cacat formil.
Terutama mungkin pada klaster ketenagakerjaan yang direspon oleh para buruh kemarin.
Nah, bagaimana melihat soal partisipasi publik yang harus dilebatkan oleh pemerintah dan juga mungkin DPR?
Kalau kemudian kita juga mengkaitkan dengan apa yang diperjuangkan oleh para buruh dari Undang-Undang Cipta Kerja ini.
Kan memang hal keterwakilan publik dan partisipasi publik dalam penyusunan Undang-Undang Cipta Kerja itu kan yang memang paling bermasalah di dalam penyusunan kemarin.
Tahun lalu kalau kita melihat track record pemberitaan misalnya, itu kan memang sangat terkesan DPR itu memaksakan diri.
Ketika kita masih awal-awal pandemi, kemudian langsung bersidang dan pada akhirnya kemudian.
Memutuskan Undang Undang Cipta Kerja.
Pada saat itu kan kita tahu, Reinhardt ya, banyak pihak yang menilai sebaiknya penyusunan Undang-Undang Cipta Kerja ini ditunda.
Karena baiknya bangsa ini masih harus fokus terhadap penanganan pandemi.
Ditambah pada saat itu dengan adanya pandemi ini kan para ahli juga berpendapat kita semua khawatir gitu ya.
Keterwakilan publik atau partisipasi publik dalam penyusunan undang undang ini menjadi.
Menjadi tidak optimal.
Dan pada akhirnya ini kan yang kemudian ditangkap salah satunya ya, ditangkap oleh Mahkamah Konstitusi.
Bahwa dalam proses penyusunannya Undang Undang Cipta Kerja ini bermasalah dalam keterwakilan dan partisipasi publik.
Nah, ke depan kita semakin lagi lagi karena kita sudah semakin terbiasa dengan pandemi.
Dan kita sudah menemukan berbagai cara gitu ya untuk mengganti pertemuan-pertemuan fisik dengan pertemuan virtual.
Partisipasi partisipasi publik dalam perbaikan Undang-Undang Cipta Kerja ini mutlak harus dilakukan gitu.
Mutlak harus dilakukan.
DPR bersama pemerintah harus menyusun inventarisir masalahnya di mana.
Kemudian diundanglah stakeholder atau pemangku pemangku kebijakan.
Dan pihak pihak yang terkait dengan pasal pasal yang dinilai bermasalah tersebut.
Bagaimana pendapat-pendapat mereka harus disaring dengan matang.
Bisa menjadi pertimbangan untuk.
Menyusun Undang-Undang Cipta Kerja ini menjadi lebih.
Baiklah gitu, Reinhardt.
Ada hal-hal yang memang perlu diperhatikan oleh pemerintah dalam perbaikan Undang-Undang Cipta Kerja ini.
Tapi juga ada sebetulnya.
Undang-Undang Cipta Kerja ini juga tidak selamanya kemudian negatif ya.
Ada banyak poin-poin yang juga menjadi penting.
salah satunya adalah soal undang undang penyiaran
Analog switch off di tahun depan yang kemudian tadi Mas Revo sampaikan.
Saya ke Mas Elvan lagi terakhir, Mas Elvan dan juga Mas Revo.
Kita kembali kemudian ke soal ambiguitas dari putusan MK.
Kalau kemudian ini dianggap.
Putusan ini ambigu.
Kompromistis mungkin dan juga.
Karena mencari jalan tengah gitu ya.
Selama 2 tahun ini.
Tentu dari keputusan ini akan ada banyak dampak ya.
Yang harus diantisipasi oleh
Ya mungkin semua pihak.
Atau mungkin juga para pihak-pihak yang keberatan seperti.
Buruh dan juga dengan klaster ketenagakerjaan itu?
Salah satu pertimbangan MK dengan memberi waktu.
2 tahun itu kan alasannya karena beberapa peraturan sudah berjalan saat itu.
Maka ini tetap berlaku begitu.
Makanya inkonstitusionalnya bersyarat.
Pertimbangannya itu.
Dan kemudian apa?
Pertimbangan-pertimbangan kayak gitu kan.
Ya seperti apa.
Seolah olah ini memang betul seperti itu gitu kan.
Tentu kita tidak dalam posisi siapa salah siapa benar.
Tapi nyatanya keputusan sudah seperti itu.
Banyak pakar yang mengkritisi keputusan MK itu sebagai ambigus.
Denny Indrayana ya.
Itu berbicara cukup.
keras dengan beberapa dalilnya gitu.
Karena memang orang tata negara juga.
Yang akan terjadi dampaknya setelah ini adalah ini.
Mudah-mudahan pemerintah berpikir positif.
Jadi pemerintah bisa.
Pemerintah bisa membuat kita berpikir positif.
Kemudian membalikkan.
Pandangan miring, kemudian apa.
Pesimisme terhadap putusan MK itu menjadi sebuah
Pemerintah menggunakan.
Waktu 2 tahun ini untuk memperbaiki.
Bukan hanya memperbaiki yang kurang atas putusan MK.
Misalnya ada yang keliru.
Ada yang apa?
Jadi pemerintah bisa memperbaikinya dengan benar-benar.
Ya, secara sabar melibatkan masyarakat.
Mengajak semua kalangan masyarakat untuk menyempurnakan undang-undang ini.
Yang seperti pesannya demokrasi.
Dari rakyat untuk rakyat.
Gitu. Jadi pemerintah itu kan ditunjuk oleh rakyat.
Dan sekarang harus.
Gunakan waktu ini untuk kemudian mendengarkan masyarakat.
Jangan sampai sebuah undang-undang dicap.
Tidak dengan partisipasi publik.
Itu kan sangat buruk, presiden yang buruk.
Jadi mudah-mudahan itu hal positifnya.
Dan di sisi lain.
Untuk buruh tentu berjuang.
Ini bisa dibilang kemenangan.
Tapi ini sebuah langkah baik.
Pemerintah bahwa.
Bahwa MK juga masih berpihak lah.
Kepada masyarakat, kepada rakyat.
Bahwa sebuah penyusunan undang-undang.
Yang ada kesalahan itu.
Kemudian buruh masih terbuka ruang yang lebih leluasa.
Jadi berjuanglah dengan apa?
Diskusi dengan total dengan pemerintah.
Mudah-mudahan bisa ketemu titik temu yang sebenarnya, Reinhardt.
Jadi bukan titik temu yang menjadi seperti jalan tengah.
Karena seharusnya keputusan hukum itu kan bukan jalan tengah.
Begitu kan ya.
Jadi titik temu yang sebenar-benar titik temu untuk masyarakat.
Sehingga ini nanti akan segera apa?
Akan ketemu jalan keluarnya.
Namun persoalannya adalah kan selama 2 tahun.
Tidak bisa juga keluar aturan turunannya kan.
Jadi inilah yang kemudian banyak pihak menilai ambigu.
Sebetulnya mereka sayang dengan pemerintah, Reinhardt.
Termasuk saya gitu loh.
Karena keputusan itu.
Kemudian kan muter otak nih.
Aturan-aturannya apa, landasannya apa?
Akhirnya setiap tadi.
Yang saya sudah tadi sebutkan saya.
Pandangan berbeda dari dua hakim MK misalnya.
Yang mempertanyakan kenapa kok ada pasal-pasal di dalam yang.
Yang tidak berpihak terhadap.
Hak hak konstitusional masyarakat.
Misalnya, tapi kemudian itu di skip gitu.
Karena atas nama undang-undangnya sudah cacat secara formil.
Saya kira hal-hal yang tadi saya sebutkan itu.
Harus menjadi bagian daripada perbaikan.
Jadi sekali lagi undang-undang yang dibuat.
Dari rakyat, dan harus untuk rakyat.
Oke, Mas Revo terakhir, karena kita sayang terhadap pemerintah.
Isu soal Undang-Undang Cipta Kerja yang harus diperbaiki ini.
Dan bagaimana publik harus merespon ini.
Karena tampaknya buruh juga masih akan melakukan demonstrasi.
Dan tentu sedikit banyak juga akan menyinggung soal ini.
Iya, salah satu fungsi media itu kan adalah menyuarakan.
suara suara dari publik ya Renat.
Artinya kita juga menjadi salah satu medium lah.
Buat para mereka mereka yang menjadi pemangku.
Atau stakeholder dari Undang-Undang Cipta Kerja ini.
Siapa pun itu gitu ya.
Apakah dari kluster perburuhan.
Lingkungan dan lain sebagainya gitu.
Jadi siapa pun yang berkaitan dengan Undang-Undang Cipta Kerja ini.
Wajib kita beri ruang gitu.
Termasuk orang-orang yang tidak memiliki akses untuk bersuara.
Kita media menyuarakan suara suara tersebut.
Dan menjadi keterwakilan lah gitu ibaratnya.
Dan kita berharap kan apa yang kita beritakan itu bisa menjadi.
dilihat dan dibaca.
Didengar oleh pemerintah dan parlemen.
Sehingga bisa menjadi salah satu pandu apa ya.
Istilahnya ya, apa pertimbangan lah dalam penentuan kebijakan gitu, Renat.
Tentu keberimbangan harus kita lakukan gitu.
Mana yang baik dan buruk harus kita tampilkan secara jelas gitu, sehingga lagi-lagi kita berharap apa yang kita beritakan ini.

Kerja. Terima kasih banyak Mas Revo Lusirza, Mas Revo.
Terima kasih banyak Mas Elvan Dhani.
Sudah bergabung dalam perspektif yang menarik di Editorial View pada malam hari ini.
Selamat malam, sehat selalu Mas Revo dan juga Mas Elvan.
Selamat malam, selamat malam, Mas Yogo.